Senin siang Pengadilan Negeri Surabaya telah menjadwalkan agenda sidang perdana.
Untuk kasus pencabulan santriwati dengan tersangka Subekhi.
Humas Pengadilan Negeri Surabaya Suparno mengatakan.
Sidang akan dilaksanakan pada tanggal 18 Juli 2022 atau Senin pekan depan.
Pengadilan Negeri Surabaya telah menunjuk majelis hakim yang akan memimpin sidang.
Untuk mengamankan jalannya persidangan,
Pengadilan Negeri Surabaya akan berkoordinasi dengan aparat keamanan dari Polrestabes Surabaya.
Selain itu, Kejaksaan Tinggi telah menyiapkan 10 orang jaksa penuntut umum.
Untuk menghadapi sidang pencabulan di Pondok Pesantren Siddiqiyah Ploso Jombang.
Sementara itu, kasus dugaan pelecehan seksual yang dilakukan motivator sekaligus pendiri SMA Selamat Pagi Indonesia.
Di Kota Batu, Jawa Timur, Julianto Eka Putra, pada 13 tahun silam, kembali menyeruak.
Setelah dua orang yang mengaku mantan siswi SMA Selamat Pagi Indonesia tampil di kanal YouTube Deddy Corbuzier.
Mereka yang mengaku sebagai korban menjelaskan tindakan bejat yang dilakukan JE.
Bahkan mereka menyebut diruda paksa 10 hingga 15 kali.
Dengan segala bentuk kekerasan seksual.
Kasus ini kemudian dilaporkan oleh Komnas Perlindungan Anak pada 29 Mei 2022.
Dan pada Agustus tahun 2021, polisi menetapkan JE sebagai tersangka, tetapi tak kunjung ditahan.
Namun akhirnya petugas gabungan Kejaksaan Tinggi Jawa Timur dan Kejaksaan Negeri Malang.
Siang menangkap serta menahan Julianto Eka Putra.
Penangkapan ini dilakukan setelah Hakim Pengadilan Negeri Malang mengeluarkan penetapan penahanan.
Atas permintaan jaksa karena terdakwa dinilai melakukan intimidasi terhadap saksi korban.
Meminta atau memohon kepada majelis untuk melakukan penahanan dari bulan April.
Kemudian kita ajukan lagi hari ini dan berdasarkan penetapan tersebut kita melaksanakan penahanan.
Kini terdakwa langsung ditahan dan dijebloskan ke Lapas Lowokwaru Malang selama 30 hari ke depan.
Tim Liputan CNN Indonesia.